Kita emang harus bantuin Reboy. Kasihan mereka. Permisi. Mau ketemu sama Surti?
Saya mau ketemu Reva.
Kebetulan saya ada ngajar les.
Gak tau diri.
Katanya mau ketemu Non Repa.
Yaudah, panggil Reva.
Suruh ke bawah.
Duduk di sini.
Dhani gimana kabarnya?
Baik kok, Tante.
Reva udah tahu kan kalau misalnya kita mau ada les.
Tapi kamu harus ingat.
Kamu harus pintar-pintar bisa ngambil hatinya dia.
Karena Reva tuh orangnya pemalu. Dan.
Dan emang agak susah untuk dideketin, sayang.
Sayang, kenalin, ini namanya Doni.
Reva ternyata lebih cantik daripada di fotonya.
Sayang, kenalin, ini namanya Doni.
Nama saya teh Surti.
Namanya seganteng sama orangnya.
Aku ke dapur ambilin minum buat Doni.
Eh, sayang duduk.
Duduk, duduk, duduk, nih, duduk.
Untuk kesan pertama, sepertinya Reva lumayan terkesan sama Doni.
Kayaknya kita nggak usah buang buang waktu deh.
Langsung mulai aja belajarnya ya.
Kok Mas langsung mulai belajar?
Biar lebih deket.
Biar nanti kalau belajarnya itu lebih nyambung.
Kamu harus tahu.
Doni itu lulusan universitas ternama.
Emang dia tuh bener-bener pintar banget.
Jadi kapan kita mulai belajarnya?
Dah.
Mundur-mundur cantik.
Mundur, mundur cantik.
Kamu kalau mau minum apa tinggal panggil Surti aja ya.
Ntar aku panggil terus Surti.
yaudah aku ambil buku pelajaran dulu ya
Banyak banget lagi.
Kayaknya kita mulai dari mat dulu.
Yang mana yang kamu belum ngerti?
Aku lihat catatan dulu.
Ih, tapi Mel.
Lo tuh mesti tahu kalau lo ada di tempat.
Itu lo pasti gedek banget sama si Mahmud.
Lo mesti tahu.
Pas lagi di rumah.
Mahmud tuh baik banget sama gue.
Dia tuh baik banget. Gue.
Terus begitu masuk mobil.
Pas masuk mobil.
Dia tuh langsung berubah drastis.
Keluar deh tuh aslinya.
Tuh kan.
Aku tuh udah curiga tahu.
Emang si Adriana tuh cuma pura-pura baik doang.
Liatin aja mukanya dari bayi.
Dari udah di dalam kandungan.
Kita kan ngumpul di sini bukan buat ngomongin itu.
Ya tapi kan aku tuh bete banget, Kal.
Sebel banget sama si Mahmud.
Tapi kan sekarang udah malam.
Mendingan sekarang kita cari cara.
Gimana caranya biar Adriana itu kita intimidasi lagi?
Tapi pakai cara lain.
Biar dia itu gak bisa macem macem lagi sama Reva sama Boy.
Kita emang harus bantuin Reboy.
Hubungan mereka bisa rusak.
Nah, itu tuh.

Dengerin dulu makanya, gue bukan like yang akhirnya, tapi awalnya.
Makanya lu dengerin, disimak segalanya, jangan setengah-setengah.
Lu pikir sosial media apa di like? Lu harusnya kasih ide dong.
Ah, shh, diem ah.
Guys, tapi sekarang kan mamanya Boy lagi benci banget tuh sama Adriana kan.
Kelihatan banget kalau Adriana tuh takut banget kalau dibenci mamanya Boy.
Iya sih, terus kita harus gimana?
Ya kita manfaatin aja mamanya Boy. Gampang kan?
Bagus idenya. Aku like.
Oke, cakep tuh. Gue setuju tuh idenya.
Kayak gue cakep banget.
Nah, jadi sekarang kita intimidasi Adriana itu.
Dengan cara itu, dengan kita manfaatin mamanya Boy. Oke?
Dan kalau kalian ada ide lain, silahkan share aja.
Tapi jangan sekarang, nanti. Soalnya sekarang tuh udah malam.
Mending sekarang kita balik.
Yaudah kalau gitu hati-hati teman-teman.
jadi yang ini gimana budi

Jadi ini dari angka 4-nya 1, 2 akan dibentuk bilangan yang kita maukan dengan 3 angka tanpa Ini ya? Ya. Terus nanti ditambahin rumus. Rumus.
Saya pakai yang mana? Ini. Bisa. Sip tuh. Bisa.
Sih. Weh.
rumusnya pake apa ini
Kamar.
Doni, Om ngucapin terima kasih karena kamu mau mengajarin anak Om ya.
Ya Om, saya juga malah seneng bisa ngajarin, bisa berbagi ilmu juga sama Reva kan, Om.
Reva gimana? Enak belajar sama Doni?
Oh iya, Kak Doni tuh ngajarnya pinter banget kopi.
Orang tadi banyak yang aku belum ngerti gitu.
Terus aku tanya bener-bener, ternyata gampang caranya, Pi.
Kalau gitu Doni cocok dong jadi guru atau jadi dosen.
Yaudah kalau gitu, kalau memang rasa nyaman belajarnya lanjutin aja.
Om ganti baju dulu.
Ya. Lanjut, lanjut. Ya, Om. Siap. Eh, Mas.

Tadi Mas lihat Dodi sama Reva kayaknya udah cocok.
Iya tuh, Mas.
Ya, semoga aja mereka itu sama-sama saling suka, terus mereka pacaran.
Terus kalau misalkan sampai mereka menikah, Mas, Mas itu beruntung banget, Mas, bisa dapetin si Doni itu.
Karena Doni itu anaknya pinter, baik, intelek, ya cocok banget lah, Mas.
Daripada sama Boy yang jelas-jelas anak jalanan, yang sukanya naik motor, kan gak banget.
Kamu memang brilian, ide kamu memang dahsyat.
Iya dong, secara kan.
Itu buat gue. Lo gak tau aja, Boy itu lebih pintar daripada Doni.
Masa depannya lebih bagus daripada Doni. Udah gitu Boy jelas udah soleh.
Mau liatin mereka.
ini udah ya
Ini udah lumayan bisa sih, tadi soalnya di bimbel juga belajar.